Inilah video amatir yang diambil seorang perangkat desa Bulumanis Kidul, Margoyoso, Pati, Jawa Tengah.
Yang menjadi viral di media sosial.
Rumah dengan mobil yang terparkir di depannya ini ditempeli label keluarga prasejahtera.
Karena salah satu anggota keluarganya terdaftar sebagai penerima bantuan program Keluarga Harapan atau PKH.
Penerima bantuan PKH itu sebenarnya adalah Kasmini, janda berusia 63 tahun.
Yang tercatat sebagai warga miskin.
Namun Kasmini kini tinggal bersama anaknya yang sudah memiliki rumah layak dan mempunyai sebuah mobil.
Maka, saat dilakukan pendataan oleh petugas PKH, label ditempel di rumah milik anaknya tersebut.
Setelah ramai di media sosial, akhirnya sang anak meminta stiker label prasejahtera dicopot.
Dan Kasmini mengundurkan diri sebagai penerima bantuan PKH dan juga bantuan keluarga miskin lain.
Karena Bu Kasmini ini telah.
Diberi bantuan untuk hidup ada dari anaknya, sehingga pada kesempatan kemarin.
Bu Kasmini ini dari pihak keluarga untuk mengundurkan diri dari penerima bantuan baik itu BPNT maupun PKH.
Kepala desa menambahkan setelah mengundurkan diri sebagai penerima bantuan BPNT dan PKH.
Kini kebutuhan hidup Kasmini.
Menjadi tanggungan anaknya.
Indra Winardi, Pati, Jawa Tengah.